Kita ke informasi selanjutnya di Subang, Jawa Barat.
Kini ada objek wisata kamar terbalik yang bisa dimanfaatkan pengunjung untuk berfoto selfie.
Ini kalau yang pusing begitu tidak diharuskan ataupun tidak direkomendasikan untuk datang ke sini.
Tapi bagi Anda yang mungkin pusing, tidak perlu khawatir.
Karena pengunjung juga bisa mencoba sky swing, ayunan dengan ketinggian 50 meter.
Ini juga pusing sih sebenarnya, tapi lebih seru lagi karena Tapi kita lihat.
Dulu seperti apa sebenarnya keseruan mereka di sana. Meter. Ya. Kita lihat bersama.
Sejumlah pengunjung di objek wisata yang terletak di Jalan Jenderal Ahmad Yani, Subang, Jawa Barat ini.
Saling bergantian untuk bisa menikmati sensasi bersuah foto di kamar terbalik.
Baik di kamar tidur maupun di ruang bar yang posisi perabotannya tidak lazim.
Ya, baru pertama kali.
Sensasinya apa sih?
Ya, indah, menarik.
Kalau di Subang sendiri ini pertama ada atau gimana?
Pertama ada ya.
Di hari libur atau akhir pekan,
Pengunjung bisa mencapai 100 orang.
Bila tidak ingin berdesakan, pengunjung bisa datang di hari biasa.
Di sini ada kamar terbalik. Ini contohnya. Kamar terbalik.
Di sebelah sini juga ada rumah koboi.
Sky Swing juga ada, Pak, di sana.
Di tempat ini juga ada sky swing alias ayunan yang berada di ketinggian 50 meter dari permukaan tanah.
Para pengunjung bisa menguji adrenalin saat bermain ayunan ini.